Bantuan subsidi upah sebesar Rp1 juta ini merupakan lanjutan dari program serupa yang sempat diberikan selama pandemi COVID-19.
Tahun 2020 dan 2021, pemerintah memberikan BSU untuk pekerja dengan gaji di bawah 5 juta rupiah.
Kementerian Tenaga Kerja tengah mengejar terselesaikannya regulasi dalam bentuk Peraturan Menteri Tenaga Kerja Permenaker.
Serta mekanisme pencairan BSU pada bulan April 2022.
Sekjen Kemnaker Anwar Sanusi mengatakan pihaknya terus berkoordinasi terkait pengumpulan data penerima manfaat dengan BPJS Ketenagakerjaan.
Serta berkoordinasi bersama Himpunan Bank Negara Himbara terkait transfer penyalurannya.
Minimal kita kan sudah memiliki data yang kalau seandainya kan sama, ini kan tahun 2021, ini kita bisa cross check kembali, tentunya dengan misalnya kita lakukan screening ulang, terutama kan kalau seandainya kalau tahun yang lalu, ini kan filternya tiga Mbak ya, satu filter terkait dengan penerima kartu prakerja.
serta mekanisme penerima manfaat dengan bpjs ketenaga kerja terkait penyeluruhannya
Nggak memperoleh, tapi ternyata bulan depan saya memperoleh. Nah, seperti ini kan berarti kalau yang sudah memperoleh, berarti kan ini akan menjadi data yang akan menjadi filter. Berarti dia tidak akan memperoleh yang namanya PSU ini. Nah, inilah kami tentunya berangkat dari itu, kami segera komunikasi dengan instansi terkait untuk mendapatkan data yang akan kita gunakan untuk memadankan. Pemerintah menyasar akan ada 8,8 juta pekerja yang mendapatkan subsidi gaji dari total anggaran yang disediakan sebesar

Sekitar 90% atau tersalur kepada 7,34 juta penerima manfaat. Kemnaker berharap persoalan data penerima dan kendala teknis pada skema transfer bisa dimitigasi agar penyaluran subsidi gaji berjalan cepat dan akurat.
Desyari Tonang, Yudhistira Satria, Jakarta.